Kita ke informasi selanjutnya, Sabtu malam Festival Musik Labs Project kembali digelar di Jakarta dengan tema Hypnotrance.
Bukan hanya festival musik, Lab Projects kali ini sekaligus menjadi ajang kegiatan sosial generasi muda, terutama anak sekolah, agar lebih peduli terhadap korban bencana.
Festival musik yang melibatkan kalangan generasi muda sudah biasa digelar.
Namun pertunjukan musik yang bertujuan menggerakkan kepedulian terhadap sesama memiliki nilai positif tersendiri, terutama karena melibatkan anak sekolah yang berperan sebagai penyelenggara.
Ya, itulah yang ditawarkan Hipnatran, sebuah konsep festival musik Clubs Project 2000.
Tidak hanya berhura-hura dalam konser musik, Hipnotrans diharapkan dapat menghipnotis seluruh elemen yang terlibat dengan kreativitas dan kepedulian.
Malik dan Diskoria.
Kalau Maliq sih lagu-lagu lama ya kayak Terdiam, Heaven, kalau lagu barunya Setapak Sriwedari sama Himalaya.
Bagus sih, artinya awareness sosial anak-anak ini udah mulai kebangun, kalau nggak cuma orang dewasanya aja, tapi anak-anaknya juga udah mulai aware sama manusia sekitar yang.
Malam Labs Project Himnetrans dimeriahkan oleh berbagai pengusung acara seperti Kunto Aji, Rizky Febrian, Diva Dance, dan Malik and the Essential.
Sebagai pengisi acara, Malik and the Essential sangat mengapresiasi kreativitas dan merasa beruntung dilibatkan dalam konsep Labs Project tahun ini.
Ya, senang tentunya acaranya nggak hanya hura-hura aja, tapi musik bisa ngebawa ke sesuatu yang lebih luas gitu.
Jadi nggak selesai sampai di sini aja, tapi ada lanjutannya. Itu kita sangat berterima kasih diikutin di acara seperti itu.
penyelenggara labs project
Project sekaligus Kepala Sekolah Lab School Suparno Sastro memaparkan, selain menjadi ajang eksplorasi kreativitas murid,
Labs Project tahun ini sekaligus memberi edukasi tentang pentingnya kepedulian terhadap sesama sejak dini.
Kita ingin menampilkan sebuah pagelaran musik yang bukan hanya menampilkan artis-artis atau pengisi acara, tetapi menampilkan kegiatan-kegiatan siswa.
Tahun ini lebih banyak yang bisa tampil dari ekstrakurikuler, kemudian terutama seni.
Kemudian yang menarik di konsep tahun ini, Hypnotrance, itu supaya orang juga terinfluence, terhipnotis terhadap pagelaran ini.
Tetapi dalam konsep itu kita juga ada sumbangan untuk korban gempa.
Pertama memang kita ingin menginspirasi banyak orang bahwa anak-anak ketika diberikan kepercayaan untuk mengelola sebuah kegiatan, walaupun kegiatan itu besar, ternyata bisa.
Dengan pendampingan yang baik oleh orang tua dan guru, tentunya mereka bisa melakukan itu.
Kemudian anak-anak juga bisa di drive untuk melakukan kegiatan-kegiatan kemanusiaan, bukan hanya kegiatan-kegiatan yang bersifat hura-hura misalnya, hiburan semata.
Tetapi ternyata mereka berpikir ada teman-teman di daerah lain yang membutuhkan, sehingga mereka berpikir untuk bisa menyisihkan sebagian pendapatan ini untuk teman-teman yang membutuhkan.
Suparno menambahkan bantuan yang diperoleh dari festival musik karya para murid ini ditargetkan.
Mencapai 25 juta rupiah.
Bantuan tersebut akan diserahkan kepada korban bencana alam di Selat Sunda.